Indonesia Forward in association with Halo warga Jakarta, saya lagi ada di Tebet Eco Park yang ada di Tebet, Jakarta Selatan.
Dalam Indonesia Forward Dapur Kurban 2000.
Dalam acara ini, Pemprov DKI Jakarta punya acara yang spesial untuk Idul Adha.
Yakni Dapur Kurban 2020.
Ya, setelah 2 tahun kemarin sempat ditiadakan karena pandemi COVID-19.
Tahun ini alhamdulillah dapur kurban kembali terselenggara.
Dalam Dapur Kurban 2022, Pemprov DKI Jakarta mengumpulkan hewan kurban.
Kemudian menyediakan hewan kurban, mengolah hewan kurban.
Lalu mendistribusikannya kepada warga Jakarta, terutama untuk anak yatim.
Dan penerima manfaat.
Seperti apa penyelenggaraannya? Kita langsung lihat yuk.
Takbir berkumandang di Jakarta International Stadium, Jakarta Utara.
Pada Idul Adha 1443 Hijriah.
Stadion bertaraf internasional ini kembali menjadi lokasi pelaksanaan sholat Id.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan hadir bersama jajaran Pemprov DKI Jakarta.
Dan masyarakat dari berbagai wilayah Jakarta.
Gubernur Anies menilai sholat Idul Adha kali ini terbilang tanpa kendala.
Dan hampir serupa dengan sholat Idul Fitri Mei lalu.
Alhamdulillah tidak ada, dan karena sudah pernah menyelenggarakan.
Maka seluruh jajaran relatif sudah terbiasa.
Di balik kelancaran pelaksanaan sholat Id di JIS, ada kolaborasi lintas jajaran Pemprov DKI Jakarta.
Untuk memastikan kebersihan area JIS sebelum dan sesudah sholat Id.
Mulai dari PPSU Kelurahan, Pemkot Administrasi Jakarta Utara,
Dinas Lingkungan Hidup, Dinas Gulkarmat, Dinas Perhubungan, dan Satpol PP.
Kurang dari 2 jam, seluruh penanganan kebersihan tuntas dilakukan.
Seluruh jemaah juga bisa keluar dari area JIS dengan
seluruh jemaah terdiri dari area ppsu kelurahan

Tidak terjadi kemacetan panjang di sekitar lokasi setelah sholat Id.
Pada momen Idul Adha di JIS ini, Gubernur Anies juga menyerahkan hewan kurban.
Seekor sapi seberat 1,2 ton kepada pihak panitia hewan kurban.
Selanjutnya hewan kurban tersebut dibawa ke rumah pemotongan hewan Dharma Jaya, Cakung, Jakarta Timur.
Menurut Gubernur Anies, pihaknya telah melakukan sistem pemantauan.
Pasokan hewan kurban secara tertib dan rapi.
Dalam memenuhi kebutuhan hewan kurban di area dalam dan luar DKI Jakarta.
Dengan sistem pemantauan yang rapi, tertib, menimbulkan kepercayaan.
Dan karena itulah kemudian membuat banyak orang dari luar Jakarta.
Memilih untuk mengambil hewan kurbannya dari Jakarta.
Karena di Jakarta ada pemeriksaan yang rapi dan tertib.
Dan kami berharap ini nantinya bisa menjadi rujukan bagi semua.
Bahwa ketika memasuki Idul Adha.
Sistem pemantauan yang disiapkan dengan baik sejak awal.
Menghasilkan kepercayaan. Dan mudah-mudahan ini akan bisa meluas lagi.
Manajer RPH Perumda Dharma Jaya Indra Gunawan mengatakan.
Semua hewan kurban yang tiba di tempat pemotongan.
Telah diperiksa secara intensif oleh Dinas Ketahanan Pangan.
Kelautan dan Pertanian DKI Jakarta.
Untuk memastikan kesehatannya di tengah wabah penyakit mulut dan kaki.
Kemudian masuk ke yang ke line system.
Masuk ke jalur pemotongan seperti yang Bapak lihat tadi.
Kemudian sampailah di sini untuk proses pencacahan.
Itu yang proses ya, sampai pemotongan.
Kalau untuk sampai ke distribusi.
Kita juga ada yang memang daging yang dibawa langsung para pengorban.
Tapi juga ada yang permintaan.
Untuk kita kirimkan.
Itu kita kirimkan juga dengan angkutan yang berpendingin.
Jadi menjaga kualitas dari daging-daging yang akan dikirim.
Perayaan Idul Adha tahun ini juga sekaligus menjadi momentum.
Digelarnya kembali program Dapur Kurban Jakarta.
Yang sebelumnya sukses digelar pada tahun 2000.
Ini merupakan terobosan dari Pemprov DKI Jakarta.
Yang tidak sekedar membagikan daging kurban.
Mentah, tetapi sudah diolah.
Daging kurban diolah oleh hotel dan restoran.
Di bawah naungan Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia Provinsi DKI Jakarta.
Di salah satu hotel.
Daging kurban diolah menjadi rendang yang nikmat dan kaya rasa.
Proses pengolahan yang tepat oleh chef profesional.
Membuat rendang tidak hanya empuk,
Tetapi juga rendah kolesterol.
Kalau itu sih lebih ke.
Seperti yang saya bilang tadi.
Untuk tenderizernya itu kita penyetiman kembali.
Jadi prosesnya itu pemaksimalan untuk kematangan yang sempurna.
Kalau untuk masalah kolesterol.
Kita sebelum pengolahan kita menggunakan sedikit soda.
Sama bahan dari nanas.
Jadi dia untuk nurunin kadar kolesterolnya.
Jadi dia langsung ngebuang lemak-lemaknya secara otomatis.
Walaupun diolah di dapur profesional di hotel berbintang.
Sesuai aturan.
Pemprov DKI Jakarta.
Santapan Idul Adha ini harus dipastikan lulus uji higienis.
Oleh Dinas Kesehatan Kecamatan.
Masyarakat juga tidak perlu lagi.
Untuk ada beban tambahan biaya untuk pengolahan.
Artinya masyarakat juga sudah bisa menikmati standar perhotelan.
Jadi nilai manfaatnya dari kegiatan ini sangat dirasakan.
Jadi ada keterpanggilan sosial.
Untuk ikut terlibat langsung.
Memberikan kontribusi bagi warga yang memang berhak untuk menerima bantuan tersebut.
Jadi kita mengajak.
Kemudian karena memang panggilan sosial.
Grand Mercure, hotel-hotel yang ada di Jakarta Pusat juga ikut dengan sukarela ikut ambil bagian.
Total ada lebih dari 10.000 paket olahan daging kurban.
Yang dibagikan ke 15 rukun warga di kawasan padat penduduk.
Di 10 kelurahan yang menjadi sasaran.
Paket makanan juga diberikan kepada kaum duafa dan anak yatim piatu.
Selain koki hotel berbintang,
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta juga melibatkan Badan Amil Zakat Nasional Bazis DKI Jakarta.
UMKM binaan Jakarta.
Dan UMKM yang tergabung dalam paguyuban pedagang.

Gubernur Anies menilai pembagian daging hewan kurban dalam bentuk hidangan siap saji.
Yang dalam prosesnya diawasi Lembaga Asosiasi Profesi Keamanan Pangan Indonesia ini lebih efektif.
Ada keuntungannya, satu.
Mengurangi kerumitan akibat daging basi.
Karena ketika daging dibagikan dalam kondisi mentah.
Sehingga ketika sampai akhirnya mereka tidak bisa menggunakan.
Dan kita tahu.
Daging itu sensitivitas sensitif sekali dengan suhu udara.
Ini penting. Yang kedua,
Maka ketika mereka terima.
Mereka tidak harus lagi mengeluarkan biaya untuk mengolahnya.
Dalam kenyataannya kan harus dimasak.
Apakah itu dengan gas.
Apakah itu dengan kompor, apa pun.
Tapi mereka harus mengeluarkan sumber daya.
Kalau ini segalanya siap saji.
Sudah langsung bisa dinikmati.
Anies pun memantau langsung salah satu lokasi pengolahan makanan.
Di dapur bersama di SMA Muhammadiyah 1 Jakarta.
Raya, Jakarta Pusat.
Di sana ia berjumpa dengan Haryanto.
Yang sehari-hari berjualan soto rawon dan mie bakso.
Haryanto merupakan salah satu pelaku UMKM.
Yang dipilih Pemprov DKI untuk mengolah daging kurban hari Minggu lalu.
Kg daging hasil kurban pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Diolah menjadi hidangan soto siap saji.
Gini dari jam berapa?
Dari jam
Lebih dari 2.000 porsi soto ia siapkan.
Untuk didistribusikan ke kaum duafa di sejumlah wilayah ibu kota.
Soto beningnya 1.400, soto rawonnya 1.400.